Mungkin maksudnya dia itu pekerjaan rumah.
Udah laku. Cuma mereka sama Tuhan yang tahu.
Langsung kamu kerjakan.
Membangun itu tidak hanya bisa memikirkan sebagian.
Tapi sebagian lagi jadi korban.
Kalau kamu membangun toko kelontong.
Ocat mau kerja apa?
Dia teh keliling kampung, mikul parabot.
Itu bukan olahraga.
Tapi dia cari nafkah untuk keluarganya.
Pergi dulu ya. Emang Papa mau ke mana gitu? Papa mau belajar masak sama Om Akum ya. Nanti PR-nya.